Sementara di Probolinggo, sejumlah bangunan di Desa Muneng dibongkar paksa untuk pembangunan jalan tol Pasuruan Probolinggo.
Pembongkaran sempat berlangsung tegang karena harga yang diberikan pemerintah di bawah permintaan pemilik lahan.
Satu unit alat berat yang dikerahkan petugas Panitera bersama tim jurusita Pengadilan Negeri Kraksaan Probolinggo.
Selasa siang langsung merobohkan pagar tembok milik salah satu warga Desa Muneng, Sumber Asih, Probolinggo.
Selain lahan kosong, petugas juga mengeksekusi sejumlah bangunan dan tanaman yang berada di atas lahan tersebut dengan mengeluarkan seluruh isi rumah.
Eksekusi ini berdasarkan surat putusan eksekusi 4 bidang lahan di Desa Muneng, Kecamatan Sumberasih.
Yang bersengketa dalam pembebasan lahan pembangunan jalan tol Pasuruan Probolinggo.
Empat bidang lahan yang dieksekusi.
Adalah milik Admuri warga Desa Jangur dan Sumiana, Kolifah, serta Supandi.
Ketiganya warga Desa Muneng, Kecamatan Sumber Asih, Probolinggo.
Keempat pemilik lahan tersebut menggugat ke pengadilan karena harga yang ditawarkan pemerintah tidak sesuai dengan harga pasaran.
Ya tidak terima, Pak. Alasannya kenapa, Pak? Ya itu untuk kesepakatan harga tidak ada. Dan saya sudah menggugat nih, Pak. Hah? Nominal harganya berapa? Total itu, Pak, total sudah ya dapat 1,8, 1 M 800, 8, iya 800.
Namun keempat pemilik lahan tak bisa berbuat banyak setelah pengadilan memenangkan kasus tersebut atas nama Agus Minarno.
Selaku pejabat pembuat komitmen Dirjen Bina Marga Kementerian PU.
DPR. Berapa 31, kemudian ditunda ya karena ada kepentingan yang mendasar, akhirnya dilaksanakan tanggal 6 ini.
Saya kira ini hari yang pas ya, satu komando.
Dari Polres Kota, kemudian dari Kodim maupun dari kabupaten.
Lokasi eksekusi kali ini merupakan titik pembangunan proyek eksit tol Simpang Susun.
Bagian barat Pasuruan Probolinggo yang rencananya akan diresmikan Presiden Republik Indonesia pada 29 Mei 2018 mendatang.